3 hari setelah Lebaran, kawasan Puncak Kabupaten Bogor dibanjiri wisatawan.
Namun wisatawan dengan kendaraan berplat nomor selain F terpaksa memutar arah karena aturan penyekatan di jalur puncak.
Berdasarkan data dari pos penyekatan di Simpang Gadog, Kabupaten Bogor, Jawa Barat,
Sekitar 2.800 pengendara yang menuju kawasan Puncak diminta memutar arah pada Sabtu kemarin.
Sebelumnya pada 14 Mei, lebih dari 3.300 pengendara diminta kembali ke daerah asal.
Bukan hanya pengendara mobil pribadi, petugas meminta pengendara motor berplat nomor selain F memutar arah pada Minggu pagi.
Sejumlah wisatawan dari arah Jakarta harus mengakhiri perjalanan di pos penyekatan dan gagal berwisata ke kawasan Puncak.
Selain itu, petugas juga melakukan pengetatan dengan memeriksa identitas penumpang dalam kendaraan.
Untuk mengantisipasi modus wisatawan menggunakan jasa joki berkartu penduduk Kabupaten Bogor.
Kita nanya supirnya saja, KTP-nya, KTP mana? Oh, saya KTP Cisarua.
KTP Jakarta seperti gitu.
Akhirnya kalau kita temukan seperti itu, mau nggak mau kita putar balik.
Akhirnya kita rubah sekarang sistemnya.
Jadi begitu setiap mobil yang lewat, bukan hanya supir saja yang kita tanyakan.
Termasuk penumpang yang ada di dalam mobil tersebut.
Pengendara dari luar Kabupaten Bogor yang mengarah ke puncak melalui jalur tikus pun dihadang petugas.
Dan dipastikan tidak akan lolos memasuki kawasan puncak bila tidak memenuhi syarat perjalanan.
Personel gabungan dari Satpol PP, Polri, dan TNI.
Wilayah Kabupaten Bogor disiagakan untuk menjaga jalur tikus yang kerap digunakan warga untuk menghindari penyekatan. Victor Pangaribuan,